Sebuah indekos di Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan digerebek Satresmo Polda Sulsel pada Selasa siang atas laporan seorang ibu rumah tangga yang mengaku dokumen kematiannya telah dipalsukan oleh sang suami, FM.
Atas laporan korban, tim Resmob Polda Sulsel yang melakukan penyelidikan kemudian berhasil mengendus persembunyian sang suami di Kabupaten Sidrap sebelum akhirnya digerebek.
Saat digerebek, polisi mengamankan FM bersama istri mudanya berinisial WA.
Di mana pelaku telah memalsukan kematian istri sahnya.
Guna untuk melakukan pernikahan terhadap gadis dengan inisial WA yang berumur 19 tahun.
Guna mempertanggungjawabkan perbuatannya, FM dan WA kemudian digelandang ke Mapolda Sulsel dan selanjutnya diserahkan ke Polres Luwu Utara.
Guna menjalani hukuman atas kejahatannya.
Terus kenapa kau bikin meninggal?
Itu cuma mau bikin alasan aja untuk supaya bisa.
Ya. Dan juga Pak, di namanya itu bukan namanya.
Ironisnya, istri muda FM mengaku jika sejak 5 bulan pernikahannya,
Ia hanya mengetahui FM adalah seorang duda setelah ditinggal mati oleh istrinya dan tak mengetahui jika istri sah FM masih hidup.
Atas perbuatannya, FM kini mendekam di sel tahanan Mapolres Luwu Utara.
Yahya Maulana, Sidrap, Sulawesi Selatan.
Apa punya sih?